Pembayaran menggunakan Aloprime dari Alobank dan kartu kredit Bank Mega akan mendapat diskon.
Yang kedua mungkin tadi lah 0,3 ya kalau dihitung-hitung lagi.
Dan mengurangi risiko cedera. In the moment of a crash, when
Jadi walaupun mereka proyeksinya turun dari average menjadi 5,3, 5,4 menjadi 5,5.